Live dengan siapa ini?
Gimana, ada tanggapan dari DPR?
Oh, gimana dari Bapak?
Setnov yang sudah salaman waktu itu? Ya.
Ada di samping kita.
Oke, Bang Setnov.
Donald Trump baru saja memberikan pidatonya.
Setelah unggul dari pesaingnya Hillary Clinton.
Dan bagaimana reaksi dari wakil-wakil.
Seputar pemilihan Presiden Amerika Serikat ini.
Heranov Albasir saat ini.
Ada di kantor DPP Golkar di kawasan Selipi,
Jakarta. Ranov, bagaimana dengan reaksi?
Dari para wakil kita terhadap.
Kemenangan Donald Trump pada Selasa waktu setempat? Halo.
Ya, setelah tadi kita simak.
Pernyataan langsung dari Presiden Joko Widodo.
Yang menyatakan secara resmi.
Tidak mempermasalahkan siapa pun yang akan terpilih.
Menjadi presiden baru Amerika Serikat.
Tidak ada pengaruhnya.
Bagi Indonesia, tidak ada perubahan.
Tetap Indonesia menjalin kerjasama.
Dengan Amerika Serikat.
Namun Wakil Presiden Jusuf Kalla menyatakan.
Adanya stabilitas politik dan.
Keamanan dunia ini terpengaruh.
Jika Donald Trump terpilih.
Menjadi presiden baru Amerika Serikat.
Terutama dalam neraca.
Perdagangan akan.
Khususnya bagi Indonesia.
Karena Trump lebih.
Perdagangan di dalam negeri.
Tentunya kita tertarik jika.
Menyimak bagaimana respon dari.
Wakil rakyat, terutama dari
Petinggi partai politik.
Saya langsung mengajak.
Pemirsa di rumah dan Anda.
Berbincang langsung dengan Ketua Umum.
Partai Golongan Karya.
Partai Golkar ada Pak Setia Novanto di sini. Selamat sore, Pak.
Setya Novanto yang juga merupakan ketua fraksi.
Partai Golkar.
Pak Setnov, apakah ini
Menjadi sinyal positif bagi Indonesia.
Terutama Bapak yang
Kita tahu dekat dengan Pak Trump.
Yang saat ini sudah terpilih.
Menjadi presiden baru Amerika Serikat.
Bagaimana nantinya hubungan Indonesia
Amerika Serikat.
Apakah Bapak akan menjadi delegasi untuk penghubung?
Khususnya bagi perekonomian investasi, Pak.
Saya mengucapkan syukur.
Kepada Donald Trump.
Yang menjadi presiden.
Yang ke-45 di Amerika Serikat.
Donald Trump selaku presiden.
Ini memberikan angin yang segar.
Karena Donald Trump.
Oleh seorang pengusaha.
Yang selalu memikirkan masalah.
Apa yang sudah dilakukan.
Keinginan Donald Trump.
Untuk melakukan investasi.
Di mana pada saat saya bertemu.
Bagaimana keinginan beliau.
Untuk melakukan kerjasama.
Kerjasama dengan Indonesia.
Karena Indonesia merupakan
Suatu negara yang besar.
Negara Islam yang terbesar.
Ini yang disampaikan oleh beliau.
Sehingga dia ingin sekali.
Kerjasama ini betul-betul.
Bisa berikan arti yang sangat besar.
Tentu dengan terpilihnya ini.
Saya yakin apa yang menjadi.
Bisa tercapai dengan sebaik-baiknya.
Menurut beliau adalah merupakan negara yang
Strategis dan juga.
Merupakan negara Asia yang terbesar.
Sehingga banyak hal-hal.
Yang bisa dikerjasamakan.
Baik di bidang keamanan.
Bidang ekonomi, di bidang kemaritiman.
Inilah tentu yang.
Mendapat angin segar.
Bagaimana Pak Setya Novanto?
Memandang kebijakan publik.
Yang akan diterapkan oleh Pak Donald Trump.
Nantinya ini banyak kritikan dari
Para pakar nih Pak, terutama.
Dalam hal akses pasar ke Asia Tenggara.
Merenggang jika Trump menjadi.
Presiden, kemudian anti imigran.
Kalau Pak Novanto memandang seperti apa?
Saya rasa tidak.
Karena Donald Trump.
Komitmen yang jelas.
Karena di dalam hal apa-apa.
Yang dibicarakan, apa apa yang.
Dilakukan selaku melakukan.
Hal hal yang jelas.
Karena background dari pengusaha ini.
Mempunyai komitmen yang
Hubungan Indonesia dengan Amerika ini.
Karena Indonesia juga.
Bukan hanya negara Cina.
Bukan hanya negara Jepang, tapi juga Amerika.
Dan ini tentu harapan saya.
Lakukan hal-hal yang
Terbaik di masa depan.
Daripada negara Indonesia.
Pernyataan Pak Jusuf Kalla tadi.
Perdagangan Amerika Serikat.
Ini lebih diutamakan di dalam negeri.
Maksudnya oleh Pak Donald Trump.
Nantinya presiden terbaru terpilih.
Perdagangan antar negara.
Di dunia khususnya Indonesia.
Ini kan berpengaruh sekali, Pak.
Ya tentu saya mengapresiasi apa yang
Disampaikan oleh Bapak Jusuf Kalla.
Saat saya melakukan pertemuan-pertemuan.
Dan ini pasti akan terwujud.
Bahwa beliau betul-betul.
Tentu di dalam menjadi presiden.
Yang baru akan melihat.
Secara internal di dalam presiden.
Di dalam internal negara itu.
Tetapi juga tidak lupa bahwa.
Amerika sangat membutuhkan.
Dengan negara lain.
Apalagi Indonesia yang sangat menjanjikan.
Bahkan Donald Trump.
Sudah mengirimkan berkali-kali.
Ahlinya mempelajari segala aspek.
Ini yang sangat menarik.
Dan saya yakin ini akan dilakukan.
Inilah kesempatan juga.
Kita akan terus.
Dan kita terus.
Kerjasama-kerjasama dengan Amerika ini.
Kita tahu Bapak.
Pernah bertemu dengan Donald Trump.
Kemudian apakah sudah ada komunikasi?
Ucapan selamat kepada Donald Trump.
Pak saat ini dilakukan atau apakah ada kunjungan berikutnya?
Kita ke Amerika Serikat.
Ya, tentu kunjungan-kunjungan ini.
Karena hubungan antara
Negara dengan negara.
Hubungan diplomat ini saya yakin.
Presiden juga tentu.
Hubungan yang gampang sekali.
Berhubungan dengan negara-negara lain.
Tentu kita sebagai
Hubungan ini bukan hanya diplomatik aja.
Tetapi juga antara masyarakat dengan masyarakat.
Antara partai dengan negara.
Itu tentu kita akan lakukan.
Tentu saya akan.
Berusaha semaksimal mungkin.
Untuk bisa melakukan.
Hal yang terbaik buat bangsa Indonesia.
Banyak pakar, Pak, ini menyatakan bahwa.
Tidak terpengaruh politik luar negeri.
Jika siapa pun akan terpilih.
Sebagai presiden baru Amerika Serikat.
Menurut Bapak sejauh ini
Politik luar negeri kita dengan Amerika Serikat seperti apa, Pak?
Ya, kita lihat bahwa.
Presiden sudah berapa kali.
Ke Amerika ya dan.
Pak Jokowi juga sudah melakukan langkah-langkah.
Untuk melakukan juga.
Beberapa terobosan di Amerika.
Ini sangat mengembirakan dan saya yakin.
Apa yang dilakukan.
Presiden Jokowi pada waktu itu.
Ini akan memberikan hubungan-hubungan.
Yang sangat strategis dan akan makin baik.
Kita mengetahui bahwa.
Visi daripada Pak Jokowi ini.
Sangat memberikan antri yang besar.
Politik luar negeri dan perdagangan luar negeri.
Sama dengan apa yang diinginkan oleh.
Jadi pasti ini hubungan ini akan semakin erat.
Semakin baik dan.
Nafasnya antara Presiden Indonesia.
Pak Jokowi dengan Donald Trump.
Yakin ini sangat baik sekali.
Ada juga pandangan seperti ini, Pak.
Jika Trump terpilih.
Sebagai presiden baru.
Ini juga akan membuat.
Positif bagi kemitraan strategis.
Dalam pengaruh dan kekuatan.
Tiongkok ke Asia dan Asia Tenggara.
Kalau Pak Nof.
Pemandangan seperti apa?
Ya tentu masalah kita dengan Tiongkok.
Tetap yang berkaitan dengan jalur sutranya.
Bahwa antara Asia.
Eropa.
Ini tentu visi mengenai.
Yang sudah dilakukan oleh Presiden Jokowi.
Dalam melakukan pembangunan infrastruktur.
Kemudian pertanian ini sudah.
Tapi juga jangan lupa.
Perlu sekali dengan Indonesia.
Di dalam hal investasi-investasi.
Perusahaan-perusahaan Amerika juga sudah banyak.
Sekali di Indonesia.
Dan ini tentu juga Indonesia perlu.
Juga melakukan adanya.
Suatu kerjasama kerjasama.
Yang berkaitan dengan pertahanan.
Pembangunan yang di mana.
Tetapi membutuhkan adanya.
Suatu bahan-bahan yang ada dari Indonesia.
Kerjasama ini saya bisa.
Juga masalah-masalah bahan-bahan.
Yang berkaitan dengan
Amerika sedang mengembangkan masalah.
Untuk pengembangan teknologi.
Bahannya banyak di Indonesia.
Uranium ada di Indonesia.
Ini saya yakin akan makin berkembang.
Dan makin baik. Belum lagi investasi-investasi.
Jadi ini tentu.
Bisa memberikan suatu gambaran.
Tapi ada kritikan.
Satu hal terakhir Pak, ada kritikan juga.
Bahwa ada penanaman modal yang.
Akan dikaji ulang oleh Trump.
Bagi perusahaan Amerika yang berada di negara Asia.
Upah buruh minimum termasuk.
yang diperlukan oleh
amerika dan indonesia
itu seperti apa
Ya, ini tentu.
Donald Trump dengan menjadi presiden.
Apa yang menjadi kekuatan-kekuatan.
Kerjasama Termasuk Indonesia. Termasuk Indonesia.
Hal ini pasti akan memberikan.
Suatu gambaran yang sangat positif.
Karena Donald Trump sudah melakukan langkah-langkah investasi.
Pertama kali dengan Saudara Haritanu.
Ini sudah dilakukan sejak awal.
Jadi ini tentu.
Program-program dan juga masalah.
Itu Donald Trump sudah sampai mempelajari.
Balik mulai keamanan.
Masalah mengenai perekonomian.
Itu banyak sekali yang sudah disampaikan.
Begitu detailnya mengenai Indonesia.
Saya yakin ini pasti akan semakin baik.
Baik, terima kasih.
Atas responnya Pak Ketua Umum.
Partai Golkar yang juga merupakan.
Ketua Fraksi Partai Golkar.
Pak Setya Novanto atas waktunya dengan CNN Indonesia.
Demikian tanggapan dari wakil rakyat.
Dan juga merupakan petinggi partai politik.
Yuda, terkait dengan
Terpilihnya atau mendapatkan.
Suara terbanyak di Pilpres.
Kita kembali ke Anda. Ya.
Terima kasih Heranov Albasir melaporkan langsung.
Dari kantor DPP Golkar kawasan Selipi, Jakarta.